Jadi kita ingat nggak ada satu pejabat peradilan yang pernah ditangkap dan sekarang sedang menjalani hukuman korupsi.
Selama 5 tahun itu kondisi airnya bagus, bersih.
Anda dapat mengirim surat ke alamat Radio Advent Suara Pengharapan, PO Box 8090, Jakarta 12810, Indonesia.
Di salah satu rumah sakit Ibu dan Anak Surabaya ini contohnya sebagai rumah sakit yang terbantu dengan adanya petugas BPJS 1.
Kenang-kenangan terindah, bukan untuk kami.
Jadi jangan korbankan kakimu menjadi tidak nyaman.
Kan dia udah, iya itu udah banyak yang merembes nih.
Jadi capek sih kerasa banget ya.
Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat menggelar sidang putusan mantan pejabat Ditjen Pajak Kemenkeu Rafael Alun Trisambodo dalam kasus gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang.
Berada di perbatasan dan terlebih lagi terletak di bawah muka laut.
Di suatu lembaga kesehatan.
Tapi masih bisa kok diolah untuk produk konsumsi.